Apa ya, bukan tax amnesty tapi memberikan kesempatan kepada orang yang belum ini udah masukin dulu jadi barang di. Itu orang pas Balikpapan kan balik lagi kalau di Balikpapan itu kita besok. Untuk tahap pertama 16.990 ASN Hankam yang akan Gabungan, oh, bukan gabungan semua kementerian ya? Maksudnya udah termasuk.
Single dulu yang pindah dan itu akan sharing.
Jadi kita hitungnya satu unit itu tipe 98 yang paling kecil itu 3 kamar.
Jadi dengan membangun sekitar hampir 3.000 udah dapat.
Itu sudah dapat sekitar 7 hampir 8 ribuan.